Jelang tampil di SEA Games di Vietnam, cabang olahraga catur optimistis dapat melebihi pencapaian dua medali emas yang pernah diraih di SEA Games di Filipina tahun 2019 lalu.
Di SEA Games mendatang, tim catur Indonesia akan mengirimkan 12 pecatur terbaiknya ke Vietnam.
Di Manila, tim catur Indonesia menjadi juara umum dengan raihan 2 emas, 3 perak, dan 2 perunggu.
Salah satu peraih emas di SEA Games 2019 lalu adalah pecatur andalan Indonesia, Susanto Megaranto.
Di Vietnam nanti, Susanto bertekad untuk bisa melebihi prestasinya di Filipina.
Apalagi di Vietnam nanti, pecatur bisa turun di lebih dari satu nomor.
Ya, kalau untuk target saya sendiri kan kemarin saya dapat di blitz, di catur nomor blitz.
Dan mungkin saya akan coba juga di catur blitznya di SEA Games Vietnam nantinya juga.
Tapi mungkin kelebihan sekarang saya bisa memainkan dua nomor seperti itu.
Total akan ada 10 medali emas yang diperebutkan pada cabang olahraga catur di SEA Games Vietnam Mei mendatang.
Meski tak ingin membebani para atlet, namun Ketua Umum PB Percasi Grandmaster Utut Adianto berharap tim catur Indonesia dapat kembali keluar sebagai juara umum di SEA Games Vietnam nanti.
Jadi mudah-mudahan kita bisa dari 10 emas kita bisa dapat lebih.
Satu yang tidak pernah kami bebankan kepada atlet, atlet semakin dibebani biasanya nggak perform baik.
Tetapi kita mengharapkan mereka bisa mendapat lebih dari 2 medali emas sehingga kita bisa juara umum di catur lagi.
Telah mempersiapkan diri sejak tahun lalu, tim pelatnas catur SEA Games Vietnam saat ini berisi 13 orang pecatur.
Nantinya hanya 12 atlet yang diberangkatkan ke Vietnam yang terdiri dari 7 atlet putra dan 5 atlet putri.